Nyawa, hutang budi itu nggak mungkin kita lunasin cuma dengan misalnya traktir atau mungkin dinner.
Tapi setidaknya Tante Farah, boleh nggak kalau aku sama Papi tuh membalas kebaikan Tante Farah dengan cara yang lebih baik, lebih benar.
Walaupun mungkin cuma dengan traktiran sekali ya kan, Pi?
Devara, kalau menurut saya tidak ada masalah kan kalau seandainya Devara mengizinkan kami.
Enggak juga lah. Tadi gue lihat lo oke juga kalau berantem.
Oh, jadi ternyata Raya kenal sama cowok itu.
Kok lu di sini juga?
Nah.
Kamu kenal sama dia?
Jadi Gino ini teman SMP aku dulu.
Tapi dia SMA nya di Surabaya.
No, kenalin nih, gue Mondi.
Jadi dia kakak lo?
Sebenarnya sih belum jadi kakak, tapi nyokapnya Mondi sama Abah mau nikah.
Jadi bentar lagi gue sama dia adik kakak.
Selamat deh buat lo berdua kalau gitu.
Oh ya, Mondi. Sebenarnya tadi kita udah ketemu.
Tapi emang kalau nama sih baru kenalan sekarang.
Oh, jadi kalian udah saling kenal?
Bentar, maksudnya kamu ditolong Gino gara-gara kamu berantem sama Dhani Dakar. Maksudnya?
Aku dicegat anak.

Aduh, bener-bener ya dari Nakar itu bikin masalah mulu.
Ini muka lo kenapa? Kok memar gitu? Gara-gara tadi lo nolongin gue ya?
Lu tuh kebiasaannya dari dulu. Kalau ada yang berantem ikutan, yang ada berantem ikutan mulu.
Enggak. Kalau kali ini gue udah janji sama diri gue sendiri. Gue gak bakal cari masalah.
Gue akan berantem kalau itu untuk bantuin orang lain.
Yaudah kalau gitu gue obatinnya, gue kebetulan bawa obat buat emak.
Gak usah, gak usah lebay deh lo, Raya. Udah gak apa-apa, nanti sembuh sendiri.
Ah, udah lo jangan bandel.
enggak usah enggak usah
Ya.
Kenapa harus pakai elus pipi gitu sih? Kalau Abah lihat juga pasti disuruh jaga jarak tuh.
Rasain, makanya jangan suka bikin orang cemburu. Skor 1-1 sekarang.
Yaudah deh, Ray, aku langsung balik aja ya.
Gue cabut duluan ya.
Luka lo udah gue obatin kan?
Jadi sekarang gue balik ya.
Gue baru aja mau ngajakin lo makan.
Lo telat sih datangnya.
Gue udah makan tadi sama Mondi. Lagian kalau misalkan gue kemaleman, gak enak sama Abah. Abah pasti khawatir, ya. Yaudah, kalau gitu lo hati-hati ya. Oke. Jangan ngebut. Gats. Bye. Bye. Devara, saya dan Reva mengucapkan
Banyak terima kasih atas semua bantuan.
Ucapan terima kasih banyak. Sama-sama.
Udah gitu aja.
Selain terima kasih, papi harusnya.
Traktir kek atau ajak dinner gitu.
Gak usah Reva, tante ikhlas kok.
Gak usah traktir-traktir lah.
Kalau menurut saya.
Apa yang disampaikan oleh anak saya.
Jadi kalau tidak keberatan, bagaimana?
Kalau seandainya saya mengajak.
Devara untuk makan malam.
Terima kasih kami.
Gak usah, Mas.
Tante Farah, Papi.
Ini kan bukan masalah sepele ya.
Maksudnya ini tuh masalah serius banget.
Berhutang nyawa sama Tante Farah.
Kalau mungkin gak ada Tante Farah.
Mungkin sekarang aku sama papi tuh gak bisa ada di sini.
Ya emang sih aku tahu.
Hutang nyawa, hutang budi.
Cuma dengan misalnya traktir.
Atau mungkin dinner.
Tapi setidaknya Tante Farah.
Boleh nggak kalau aku sama papi tuh.
Membalas kebaikan Tante Farah dengan.
Cara yang lebih baik, lebih benar.
Walaupun mungkin cuma dengan.
Devara, kalau menurut saya.
Tidak ada masalah kan?
Kalau seandainya Devara mengizinkan kami.
Untuk mengajak makan walaupun hanya sekali.
Sehingga mudah-mudahan tidak ada lagi ada ganjalan di hati saya.
Sekali lagi minta maaf.
Kalau menurut saya Devara.
Ketika Devara menerima ajakan kami.
Berarti Devara telah berbuat baik.
Buat Reva dan juga buat saya.
Kalau nggak salah ada dalam hadis.
Sesuatu yang diperintahkan.
Iya, ada. Lengkapnya seperti ini.
Amalan yang paling utama adalah.
Menyenangkan hati sesama.
Nih, melunasi utangnya dan atau
Memberi makan yang baik.
Pas dong semuanya berarti ya.
Ada berbuat baiknya menyenangkan.
Ada membayar utang janji.
Kan janji kebaikan kan?
Dan juga memberi makan.
Jadi mau kan?
Ah, iya.
Udah deh, buat nyenengin hati Reva sama Mas B.
Makasih banyak ya, Tante.
Farah udah mau nyenengin hati aku sama papi.
Ya udah kalau gitu, Rev.
Be, aku pulang dulu ya. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Gue kebetulan.
Obat buat emak.
Usah lebay deh.
Ya Allah, aku harus belajar kuat untuk ngadepin ini semua.
Karena gimana pun juga, cepat atau lambat.
Aku juga pasti harus kehilangan Raya juga.
Bah, jadi keuntungan bulan ieu teh minus, Bah.
Loba di kasbon ku ente euy.
Naon? Iya tah.
Kasbon, teu karasa 100.
Teuing atuh maneh.
Aduh, Neng Rengganis.
Cembokur teh tong kacida-cida teuing atuh lah.
Kangen teh terbina-bina.
Beda euy duriat mah euy.
Abah Rama, ya dengerin.
Orang bercinta punya rasa satu sama lain.
Komo geus kolot mah pasti akan lebih sensitif.
Teh manisnya pasti cemburu banget sama Abah Rama teh. Sok.
Ayeuna coba dibalik.
Abah Rama jadi teh manis, teh manis jadi Abah Rama.
Pasti lebih cemburu.
Wa Dadang mawa motor saha eta?
Hade gitu. Eta.
Eta teh motor HD gitu eh.
Dapat dari mana, Wak?
Dari Kang Kobar.
Kirain buat kamu.